Itu mak belinya mahal.
Ada apaan, Mak?
Jak, beliin beras ya.
Buat bayar zakat fitrah kita bertiga.
Terus sisanya buat beli.
Yang berapa liter, Mak?
Plastik aja yang 15 literan.
Udah pada siap jalan ya?
Bapak teh malu pisan.
Malu kenapa, Pak?
Iya, sama pemulung.
Karpetnya diminta lagi sama bapak.
Entis minta maaf atuh, Pak.
Entis juga nggak tahu.
Kalau sekarang teh.
Harga karpet semahal itu.
Nggak punya maksud untuk ngerepot.
Entis gak ngerasa direpotin kok, Pak.
Kan gak jadi beli.
Aku pulang dulu ya.
Iya, aku lupa.
Aku mau diajak pergi sama bapak.
Iya, aku pulang dulu ya.
Kamu tuh udah beli belum?
Elo beli tiket bis buat pulang ke Sukabumi.
Masya Allah, Pak.
Lu mau ke mana?
Mau beli tiket, Pak.
Mendingan beresin ini dulu.
Baru beli tiket.
Kalau masuk itu salam.
Sekarang kamu mandi dulu.
Itu keringetan kayak gitu.
Bau tau gas.
Jangan lupa ya.
Beli oleh-oleh atuh.
Bapak teh gak enak, Tis.
Bapak sama Iyo ke Jakarta.
Mertua kamu teh.
Bawain oleh-oleh buat kamu.
Tapi bawa oleh-oleh apa?
Kalau bisa matis.
Yang khas Jakarta tuh.
Oleh-oleh khas Jakarta teh apa, Pak?
Malah nanya sama bapak.
Kan Bapak mah bukan orang Jakarta.
Lagian kan kamu lebih lama tinggal di Jakarta.
Pak, biarpun Entis sudah lama tinggal di Jakarta.
Tapi intinya sama kayak bapak.
Bukan orang Jakarta.
Jadi sama-sama nggak ngerti.
Oleh-oleh khas Jakarta teh apa?
Udah pulang Alia?
Kok kagak masuk?
Mau diajak pergi sama bapaknya.
Ale jadi kangen sama papa deh, Kong.
Abis ini kita cuci motor sama sepedanya.
Besok lagi aja tuh, Pak.
Lagian kan Tis masih ngojek.
Ya udah tuh besok lagi nyuci motor sama sepedanya.
Terus beres-beres baju udah.
Nanti malam aja tuh, Pak.
Ya udah, terserah kamu aja.
Baju bapak mah cuma sedikit atuh, Tis.
Ih, kan kemarin-kemarin.
tutis beliin baju yang baru pak
Bagas udah mandi.
Oh, ya udah sana ganti baju.
Terus jalannya kapan?
Nanti nunggu ibu kamu pulang dari pasar.
Nggak tahu, Gas.
Ibu beli baju baru juga.
Nggak tahu, Bapak. Ya mudah-mudahan enggak.
Udah sana ganti bajunya.
Bapak masih di Singapura kan, Kong?
Masih lagi nyari duit di sono.
Buat sekolah Alia sama belanja ibu.
Kenapa Bapak kerjanya jauh ya, Kong?
Soalnya rezekinya ada di sono.
Mudah-mudahan ntar rezekinya nggak jauh-jauh ya.
Engkau kagak tahu.
Ya udah, ntar kong tanyain ya.
Males nih kalau nih anak udah mulai deket-deket begini nih.
Pasti ada maunya.
Orang gue mau cerita doang.
Apa gue bilang, ujung-ujungnya ada maunya.
Gue jadi nggak bisa.
Main deh.
Kalau lu jantan, mumpung si Laras lagi pulang ke rumahnya.
Itu juga kalau lo berani.
Gua nggak tahu, Bang, alamatnya.
Bilang aja lah alasan, takut.
Babe mau ke mana?
Gua ke kontrakan si Kardi dulu.
Ya ampun nih bocah ya.
Tahu ah, pikir aja sendiri.
Jangan dipegangin mulu.
Itu mak belinya mahal.
Beliin beras ya.
Buat bayar zakat fitrah kita bertiga.
Terus sisanya buat beli kantong ketupat.
Yang berapa liter, Mak?
Yang 15 literan.